Korlantas Mabes Polri melakukan kunjungan ke titik-titik bakal jalan layang di jalan tol sepanjang Jawa Barat, Jawa Tengah untuk jalur mudik Lebaran 2017.
Mulai ruas tol Cipali, Brebes hingga Kabupaten Batang dan Kota Semarang.
Untuk mengetahui sudah seberapa jauh pembangunan terlaksana, simak perbincangan Kepala Korlantas Mabes Polri, Irjen Pol Royke Lumowa dengan produser lapangan CNN Indonesia Mutia Wiro Sastro.
Saat ini saya sedang berada di UP Kandeman, tepatnya pembangunan Jalan Layang Kandeman yang berada di sekitaran ruas Jalan Tol Batang hingga Semarang.
Dan saat ini saya sedang bersama dengan Irjen Pol Royke Lumowa, Kakor Lantas Mabes Polri yang sudah siap berbincang dengan saya.
Royke, selamat pagi, Pak.
Selamat pagi Mbak Mutia, selamat pagi pemirsa TV CNN. Ya.
Baik, Pak Royke, bisa dijelaskan beberapa hari ini kita sudah melakukan kunjungan sampai saat ini, optimisme progresnya seperti apa, Pak?
Kami optimis teman-teman.
Di lapangan optimis kami dari pusat juga teman dari Kementerian Perhubungan, PUPR, Jasa Raharja, kita semua ya dari perkeretaapian, Jasa Marga dan pihak jalan tol.
Melihat progres pembangunan tol dan flyover arah Purwokerto, tol arah Semarang sudah mencapai 70% lah kurang lebih ya, 70%.
Dan target penyelesaiannya kan itu H-10, H-10, H-10, minus daripada kalau hari H kan tanggal 25.
Ya, 15-16 Juni itu sudah selesai, bisa dilewati walaupun kondisi tol, penambahan tol dari Brebes ke Semarang itu adalah fungsional.
Fungsional itu sementara, bahasa awamnya berarti tol sementara. Baik.
Sedikit banyak Pak, kalau ini kan ruas jalan tol Batang hingga Semarang. Setelah kemarin pun kita juga sudah melihat untuk Pejagan sampai Pemalang kan kira-kira hampir sama permasalahannya, yaitu ada titik-titik pembebasan selesaikan begitu.
Nah, salah satunya di Kandeman. Kira-kira seperti apa Pak nanti?
Kandeman, sekarang ini kita ada di Kandeman.
Ini flyover ada sebagian lahan yang masih hitam di peta itu.
Tapi hari ini tanggal 4 Mei, deal putusan pengadilan itu harus eksekusi, harus dikosongkan dan dapat digunakan.
Terakhir itu kan yang paling parah itu tahun lalu Brebes Prupuk itu Pak ya, sambil deadlock.
Sampai deadlock itu seperti apa?
Brebes Prupuk itu kan Brebes menuju Purwokerto ya.
Orang-orang Jawa Tengah yang lewat Pantura, lewat Cikampek, akan ke Jawa Tengah, Purwokerto, Wonosobo.
Kebumen Purworejo itu pasti lewatnya Prupuk.
Itu memang jalur favorit idaman setiap pemudik yang ke Jawa Tengah.
Tahun-tahun lalu itu jadi stuck karena banyak perlintasan sebidang kereta api, ada 5.
Sekarang 4 teratasi, ya.
Itu juga H-10 selesai.
Sampai berapa persen efektif kira-kira ya Pak?
Efektif bisa mengurai kemacetan 50% loh.
Ya, 50% untuk wilayah Pejagan, Prupuk, bahkan sampai ke Ajibarang, Bumiayu, Purwokerto, Wonosobo.
Terima kasih banyak.
Makasih, Pak.
Pak Rocky, silakan untuk bertugas kembali.
Itulah tadi perbincangan saya dengan Irjen Pol Royke Lumowa, Kakor Lantas Mabes Polri di Kandeman, Kabupaten Batang, Jawa Tengah.